Ini kok jalannya makin sempit terus sepi.
Saya mau turun di sini aja, Pak.
Bapak dengar saya nggak, Pak?
Berhenti, saya bilang berhenti.
Saya mau berhenti di sini.
Aku masih ada urusan sama istri aku.
Lemes banget, Raja.
Ya, tapi kamu harus pulang dulu ya.
Kita pergi.
Sayang, dari semenjak syukuran, kita belum berduaan loh.
Pokoknya hari ini aku mau kita pacaran seharian, ya.
Sayang, kamu tahu aja aku lagi galau.
Kok Raja tega banget dia ninggalin aku gitu aja?
Sama supir taksi lagi.
Putri, sayang, kamu harus percaya sama aku.
Aku gak akan pernah bisa mencintai orang lain selain kamu.
Aku juga mencintai kamu, Raja.
Yaudah. Ayo. Putri pasti.
Suka kue ini.
Kamu tuh gak profesional banget ya.
Masa karena gara-gara kita gagal menikah,
Kamu menarik semua investasi kamu?
Bukan karena itu alasannya.
Bukan saya nggak profesional.
Tapi setelah saya pikir-pikir.
Kayaknya nggak ada untungnya juga.
Saya investasikan uang saya ke perusahaan kamu.
Terserah saya dong, Mas.
Iya, tapi nggak bisa gitu.
Lemos! Jangan macam-macam kamu sama istri saya.
Siapa sih yang mau macem-macem?
Dengerin ya kalian ya.
Saya ke sini tuh mau kasih undangan.
Karena saya mau menikah sama Lady.
Perempuan yang lebih muda.
Dan lebih cantik daripada istri kamu.
Lady itu kan seumuran Dewa.
Kok bisa sih?
Saya juga nggak ngerti.
kenapa andis bisa ngasih izinnya
Apa karena Lady cuma anak tirinya?
Hahaha.

Gue bisa dapetin bukti.
Kalau Tante Citra dan Om Lemos itu habis berantem.

ada saksinya lagi om roy
Ini artinya rencana gue buat nyingkirin Tante Citra.
Bakal berjalan lancar.
Kak.
baka berjanjah aja
Aku harus kasih tahu ke Dewa.
Supaya dia.
Gak salah paham.
supaya dia gak salah paham
Aku tuh mau jelasin sama kamu.
Kalau aku gak mau nikah sama papa kamu.

Apaan sih nelfon-nelfon?
Gak penting banget.
Kayaknya Dewa gak mau lagi.
Dia berhubungan sama aku.
Dia pasti ngiranya aku beneran mau nikah sama Om Lemos.
Kalau kayak gini.
Gimana ya cara aku menghindari pernikahan ini?
Tadi kan aku mau minta tolong.
Sama Dewa buat batalin pernikahan ini.
Tapi kalau kayak gini.
Apa aku kabur aja dari sini?
Kamu tuh gak bisa ke mana-mana.
Sampai hari pernikahan kita, tahu nggak?
Maksa banget sih pengen nikah sama aku.
Aku bilang gak mau ya gak mau.
Apalagi mengambil keputusan dalam masalah ini.
kamu gak berhak ngomong kayak gitu
Semuanya adalah
Lepasin. Diam kamu.
Gak jadi nikah sama kamu.
Nikah sama perempuan muda.
Seumuran sama anaknya.
Itu dia, Mas.
Saya pikir tuh tadinya Lady itu pacarannya.
Ternyata kok sama lagi.
ini minuman buat semuanya
ini minuman buat semuanya
Ini minuman buat semua.
Semuanya.
Diminum ya.
nangis ini pun repot
kan ada bibik
suruh bibik aja mikir minuman
kan ada bibik suruh bibik aja mikir minuman
Bibi, suruh Bibi aja yang bikin minum.

kan takan udah jadi bagian keluarga kita
Gak repot.

lagian kan ini cuman minuman
Lagian kan ini cuma minuman.
Saya juga nggak enak kalau tinggal dan makan gratisan di sini.

Itu kamu gimana sih? Anak kamu tuh loh.
Mau nikah sama Lemos kok dibiarin aja, bukan dilarang.
Saya ini kan cuma ibu tiri.
Punya hak apa saya atas diri Lady?
Loh, kok punya hak apa?
Ya kamu tuh punya hak lah.
Walaupun kamu cuma ibu tiri.
Tapi kan tetap ibunya.
Apalagi ibunya.

Maksud saya ibu kandungnya kan sudah meninggal.
Dia tanggung jawab kamu.
Bicara itu kan mudah ya.
Coba kalau kamu berada dalam posisi saya.
Harus ada yang nasehatin Lady.
Lady itu masih muda.
Masa depannya masih panjang.
Masa dia mau nikah sama duda tua kayak Lemo?
Jangan campurin urusan orang.
Nanti kamu disalahin.
Biar ini jadi masalahnya Lady sama Lemos.
Mas, tapi kasihan Lady.
Biar gimana pun juga kan.
Dia itu pernah tinggal sama saya.
Masa saya diem aja dia dibohong-bohongin sama Lemos?
Perut kamu masih sakit?
Iyalah, Tante.
Tante pikir dari tadi aku pegang-pegang perut aku.
Kenapa? Masih sakit lah.
Kamu jangan pura-pura ya.
Tante sudah mendengar semuanya.
Kamu mau menjebak Putri, kan?
Kamu sengaja minum obat apaan gitu.
Supaya perut kamu sakit.
Tante, aku mohon, Tante.
Tante jangan bilang sama Putri ataupun Raja, Tante.
Perut aku beneran sakit, Tante.
Berdarah banget, perut aku sakit.
Aja tante gak akan bilang ke mereka.
Kamu gak usah khawatir ya.
Sakit sekali ya?
Sakit banget, Tante.
Tante bantu elus-elusin ya.
Biar agak enak kan?
Kenapa Tante sok baik gini, Tante?
Jangan-jangan tante mau manfaatin aku ya, Tante?
Tante benar-benar tulus sama kamu.
Oh, Clara anakku.
Mama akan balas orang-orang yang bikin kamu menderita selama ini.
Pokoknya Lady gak boleh nikah sama Lemos.
Dia nggak boleh korbankan masa depannya hanya untuk laki-laki seperti Lemos.
Duh, kok nggak diangkat sih? Aduh, Lady, kamu ke mana sih?
Pak, kita lewat mana ya? Ini kok jalannya makin sempit terus sepi.
Pak, stop Pak, stop. Saya mau turun di sini aja, Pak.
Bapak dengar saya nggak, Pak? Berhenti, saya bilang berhenti, saya mau berhenti di sini. Pak! Stop! Berhenti, saya bilang!
Pak, stop, Pak.
Jangan, lepas Pak, lepas, lepas, lepas dari saya Pak.
Lepas, lepas, lepas, Mas. Jangan, Mas, saya mohon.